Sementara itu pimpinan DPR memberikan penghargaan kepada Brigadir Kepala Seladi.
Staf pelayanan pengurusan surat izin mengemudi di Kepolisian Resor Kota Malang.
Pimpinan DPR menilai Bripka Seladi adalah sosok yang patut untuk dicontoh karena kejujurannya.
Sejak tahun 2004, Seladi lebih memilih menjadi pemulung untuk menambah penghasilan.
Daripada menerima uang suap dari mereka yang akan mengurus SIM.
Kegiatannya itu dilakukan atas pengetahuan pimpinannya dan dilakukan di luar jam dinas.
Pimpinan DPR merasa perlu memberikan penghargaan agar sikap jujurnya diteladani oleh seluruh pejabat negara.
Selain itu, Bripka Seladi juga menerima penghargaan dari seorang anggota DPR.
Yang memberikan gaji pokoknya hingga bulan Desember untuk membantu biaya sekolah anak Bripka Seladi.
Bripka Seladi datang ke gedung DPR Senin siang didampingi Kapolres Malang Kota AKBP Diki Hendarsono.
Saya membaca sebuah kisah di berbagai media.
Ya, saya terkaget ya, dan sekaligus bersyukur bahwa masih ada seorang petugas negara, Bripka Suradi.
Yang memilih mengutamakan kejujuran dalam bekerja dibanding dengan pilihan-pilihan.
Lain yang kita semua tidak kehendaki.
Alhamdulillah sampai saat ini saya belum pernah menerima suap apa pun.
Anak istri saya sudah terlatih masalah suap.
Kalau ada orang yang ngasih misalnya kue, makanan.
Kalau ada hubungannya SIM, demi Allah belum pernah.